Itu, Pak. Jadi anak-anak tadi itu bedegong-bedegong itu ngejagat ibu ini. Mau dihajar lagi si ibu.
Ini teh nggak tahu malu, Pak. Anak sekarang mah nggak pernah diajarin apa sama bapaknya.
Nggak pernah dimarahin. Nggak ada yang terluka? Ya aman, Pak, terima kasih. Untung ada Bapak. Kalau nggak
Saya sedikit benjol-benjol. Ya sudah, kalau gitu kami permisi. Selamat malam. Ya. Terima kasih, Pak.
Clara itu gimana sih menurut kamu? Gimana apanya, Ma? Ya, gimana maksudnya ya, gimana gimana gitu loh maksudnya.
Hehe, dengerin. Maksudnya mama ngobrolnya sama kamu tuh gimana?
Nyambung nggak atau cocok nggak gitu? Ya lumayan sih, mah. Lumayan. Iya sih, setuju sih Mama. Waktu
Di kantor juga mama kan ngobrol-ngobrol kecil nih sama si Clara. Clara itu kelihatannya tuh orangnya.
Baik, Boy. Sopan, cantik. Terus kelihatannya tuh dia tuh kayak berkelas gitu. Ya bagus sih, Ma. Eh, bukan.
Bagus sih, tapi bagus tahu. Ya udah, mah. Baru cocok. Udah, kalau gitu Boy mau masuk kamar ya, mau cuci muka, mah. Oh, yaudah.
Good night. Iya, Ma. Yes. Lumayan tahu.
Ya kan, gue bilang juga apa kan sama lo kan? Itu sih parah, bro. Asik kan? Asik.
Hey bro. Dari mana lo? Biasa.
Rey, kebetulan banget lo datang. Kayaknya gue butuh bantuan lo deh. Jadi gini, Rey. Ada.
Klub anak motor. Kayak mereka lagi nyari gara-gara sama anak Spider. Denny digebukin. Kayaknya sih mereka jago.
Mana ya? Jam segini belum pulang juga. Aduh, udah.
Sardung, namanya orang lagi falling in love itu forget sama waktu.
Memang cinta itu bisa melupakan segalanya.
Lupa pekerjaan, lupa makan, tidur tidak bisa tidur.
Wah, lieur cinta teh ya.
Biarkanlah si brother satu itu lagi menikmati cintanya.
Rapih kieu.
Mau ke mana, Abah?
Kenapa, Bah?
Ulah gandeng.
Emang Abah mau ke mana?
Saya ada urusan sebentar mau keluar ya.
Tapi nanti kalau Neng nanya, saya teh bilang lagi cari makan aja.
Pecel lele.
Saya mau jujur.
Emang benar saya mau cari pecel lele.
Udah kalian mah jaga aja di sini.
Ruko jagain si Neng.
Bisi si Neng hayang nanaon nya.
Atuh Abah ikut.
Sebagai orang kepercayaan kalian teh, saya mohon mati titip.
Saya mau ketemu gubernur ya, rapi benar.
Emang dari hatinya sudah rapi mah rapi.
Tidak seperti kalian berantakan hatinya ya.
Tapi jarang baju ini dipakai kalau bukan khusus.
Jiga nama keur beger deui eta teh.
Baju sudah rapi.
Pakai minyak wangi.
Kapan si Abah pakai minyak wangi?
Pakai oli.
Tiga kali dalam hidup saya tahunya.
Udah tanya sama Reva?
Kalau memang sebenarnya mamanya Boy itu gak suka ngeliat Reva.
Gak suka Reva deket deket sama Boy.
Tuh kan, aku bilang juga apa?
Dan kayaknya memang benar tuh.
Mamanya Boy itu memang lagi jodohin Boy sama cewek yang modelnya itu.
Mas, setelah aku pikir-pikir.
Ya nggak mesti Alex juga sih.
Yang penting baik.
Gak perlulah Reva pacaran dulu.
Apalagi dia kan anak SMA.
Baru kelas 3 lagi.
Biar dia fokus sama sekolahnya.
Iya, memang aku udah sibukin Reva dengan kegiatan bimbel dia.
Dengan kegiatan belajarnya dia juga.
Tapi Mas, maksudnya aku.
Ngenalin itu supaya Reva itu pikirannya gak fokus ke Boy kalau lagi gak belajar.
Kan ada waktu istirahatnya.
Nanti yang ada dia mikirin boy.
Nanti kesempatan untuk ketemu.
Atau boy nyamperin.
Ya maksudnya kalau kita kenalin seseorang sama Reva.
Reva gak begitu memikirkan Boy.
Reva bisa mikirin orang yang baru dia kenal itu, Mas.
Daripada dia mikirin Boy.
Yang jelas-jelas mamanya Boy itu gak suka banget sama Reva.
Kan kasian Revanya.
Ya udahlah sayang.
Mas lagi banyak pikiran soal pekerjaan.
Jadi masalah ini Mas serahkan sama kamu. Mas percayakan semuanya sama kamu.
mas percayakan semuanya sama kamu
Sudah dibui, tahu. Kalian bukan belajar dari situ. Sok orai sawah balik we ke galengan mendingan.
Yang masih muda, masih sembarangan hidupnya, nggak ada aturan. Ah, dasar orang tua. Ayo ajar aja. Eh, kebalik, harusnya saya yang ngajar kalian. Minggir Bu, Neng, minggir Neng. Apa ini? Apa ini? Ada apa ini? Hah? Ada apa ini, Pak? Itu Pak, jadi anak-anak tadi itu, bedagong-bedagong itu ngejagat ibu ini.
Dihajar lagi si ibu ini teh. Nggak tahu malu, Pak. Anak sekarang mah nggak pernah diajarin apa.
Bapaknya nggak pernah dimarahin. Nggak ada yang terluka? Ya aman, Pak, terima kasih. Untung ada.
Bapak, kalau nggak saya sedikit benjol-benjol. Ya sudah, kalau gitu kami permisi. Selamat malam. Ya.
Terima kasih, Pak. Salam.
Alhamdulillah ya Akang Abah. Tadi ada polisi, kalau enggak Akang Abah udah benjol-benjol tadi.
Dibikin sama anak-anak itu? Oh, jelas tidak bisa. Karena saya juga jago silat gini-gini.
Mande, Cibitung, Cinangneng. Tahu Cinangneng di mana? Enggak. Baghdad belok kiri.
Tadi manggilnya Neng, kenapa sekarang manggilnya saya Ibu? Masa saya manggil Neng? Ah, Ibu Anis oke.
Dari tadi juga saya manggil. Enggak, beneran Neng, Akang Abah mah amnesia. Astagfirullah, saya mah tidak.
Manesia dulu pernah manesia, tapi juga gara-gara si Neng. Amnesia. Tah eta sama saja. Ah. Amnesia itu yang lupa. Jadi.
Kumaha ya teh? Si Neng aja lebih bagus ya, Akang Abah. Neng? Alah, colong start sih Ibu. Ya udahlah, bi Neng. Sok atuh, tidak apa-apa. Terima kasih tapi ya, Akang Abah.
Saya ditolongin. Kalau enggak tadi pasti mereka udah punya maksud yang aneh-aneh sama saya. Oh jelas, Bu.
Saya aja juga pikirannya macam-macam. Maaf, maksud saya ya mau ngajak makan.
Enggak, Reva. Lo gak boleh terpengaruh. Lo harus yakin kalau Boy gak akan kegoda sama
Boy juga gak bakal mau sama cewek pilihan mamanya ini.
Jadi tadi di luar itu Broding hampir dipukul sama orang yang gak dikenal.
Memangnya kunaon Cep Oding? Cep Oding teh salah naon?
Jadi gini ceritanya Bira, sebenarnya sih cuma salah sangka doang ya Broding ya.
Jadi tadi kan Broding sempet narik-narik tangan Sri.
Jadi dipikir cowok ganteng gitu Broding mau nyakitin Sri.
Oh, memangnya begitu Cep Oding?
Ah, itu mah tampang saya saja terlihat sangar ya.
Hati saya mah selembut salju, Bi.
Tidak bisa menyakiti perempuan, apalagi mempermainkan perempuan.
Ya, ah, tadi aja kelihatannya kayak diomelin sama Neng Sri.
Jadi disangkanya saya nyakitin Neng Sri.
Lagian kamu teh nanaonan sih, Sri?
Pakai ngomel-ngomelin Cep Oding di depan umum.
Di jalanan lagi.
Malu-maluin, perempuan tidak boleh begitu.
Abis kan Sri kesel sama Broding.
Brody kan gak pernah telepon-telepon kayak apa, SMS kayak nanya-nanya kabar, hilang gitu aja.
Udah kayak setan.
Memangnya kalau kamu tahu siapa yang memukulin Cep Oding, kamu mau ngapain?
Bantu geprek dia.